Bu Mega akan bertemu juga menurut saya.
Dengan tokoh-tokoh masyarakat sipil.
Para tokoh-tokoh bangsa.
Dan ya insya Allah dengan Pak JK.
Why not kalau untuk menyelamatkan demokrasi?
Seperti pemilu 1971 kemarin.
Kekuasaan Soeharto selama 32 tahun.
Pak Jokowi betul nggak bakal masuk Golkar?
Kalau mau aman kan berlindung di balik partai politik ya.
Berlindung di balik Gerindra.
Ya karena artinya kan dia jadi paria di situ.
Kalau di Golkar, kalau misalnya para
Anak buahnya yang jadi pemimpin di Golkar.
Jadi kalau ada hitung-hitungan dia akan ke Golkar.